Para kepala negara anggota ASEAN, mitra wicara dan negara undangan KTT ASEAN ke-43.
Mulai tiba di hutan kota Bay Plataran sekitar pukul 7 malam.
Mengenakan baju batik, para kepala negara disambut oleh Presiden Joko Widodo dan istrinya Iriana.
Yang mengenakan pakaian tradisional Betawi, baju Demang, dan kebaya encim.
Para kepala negara tamu undangan kemudian disuguhkan santap malam istimewa.
Yang telah disiapkan sejumlah chef ternama tanah air.
Sebelum gala dinner berlangsung, Sekretariat Presiden sempat memperlihatkan.
Bagaimana persiapan menu makan malam yang akan dihidangkan.
Kita ingin menyajikan di sini adalah masakan Indonesia. Mengusung tema Nusantara The Forest, Indonesia sebagai tuan rumah ingin menunjukkan
Kekayaan tradisi kuliner Nusantara yang disiapkan dengan teknik memasak standar internasional.
Kita ingin menyajikan di sini adalah masakan Indonesia.
Karena kita ingin menunjukkan masakan Indonesia dan masakan Indonesia zaman sekarang.
Sudah bisa go international ya.
Dari segi penampilan, jelas dari rasanya tetap rasa autentis.
Tapi penampilan dan cara teknik masaknya juga harus bisa sama dengan standar internasional.
Pada saat gala dinner, para kepala negara dan undangan menyantap makan malam diiringi.
Alat musik tradisional Nusa Tenggara Timur yang membawakan sejumlah tembang kenangan.
Usai menikmati hidangan, Presiden Joko Widodo dalam sambutannya mengajak para hadirin.
Untuk bersantai dan menikmati penampilan karya terbaik pemuda-pemudi Indonesia.
Welcome to the 43rd ASEAN Summit Gala Dinner.
I know it's been a long
Day.
Had six summit meeting today. But
Now, let us enjoy this evening and celebrate our togetherness. This
Evening, Indonesia will present the best work of Indonesian.
Youth. So please sit back, relax, and enjoy.
Pertunjukan seni yang ditampilkan dibagi menjadi empat sekuensi.
Yakni The Sound of Indonesia yang menampilkan perkusi dan tarian Nusantara.
Disusul The Soul of ASEAN dengan pertunjukan tarian medley negara-negara ASEAN.
Kemudian The Wave of Tomorrow yang menampilkan kolaborasi musisi-musisi Indonesia ternama.
Pada sekuensi terakhir ini, suasana kemeriahan gala dinner mencapai puncaknya.
Dengan turunnya sejumlah delegasi untuk berjoget bersama.
Salah satunya Perdana Menteri Timor Leste Xanana Gusmao.
Yang ikut bergoyang saat Shine of Black asal Jayapura membawakan lagu Jan Ganggu.
Sanana pun juga menikmati lagu Kakak Main, salah satu yang dinyanyikan Silet Open Up asal Nusa Tenggara Timur.
Serta lagu Cikini Kegondang Dia yang dibawakan oleh Aureli Moremans.
Tim Liputan CNN Indonesia.